Riri bersedia datang ke sini.
Ini akan menjadi pertunjukan yang besar.
Kalau satpam tahu aku keluar.
Mama dan papa.
Pasti mereka dia mengawasi aku.
Mereka nggak boleh tahu aku di sini.
Cepat sekarang kamu pulang.
Jangan bikin malu aku.
Aku gak mau.
Kalau aku bersikap kasar ke Tanti.
Itu bakal ngerepotin.
Kamu kenapa sih malah belain perempuan itu?
Kamu jangan bikin ribut di tempat ini.
Ini tempat kerja aku.
Aku gak peduli.
Gara-gara sikap kamu aku seperti ini, tau gak?
Perempuan itu yang gila.
Dia mau ngerebut suami aku.
Wajar dong kalau aku bersikap seperti ini.
Kenapa sih? Kamu gak mau janji untuk ngejauhin perempuan itu?
Dia produser aku.
Sekarang kamu pikir.
Mana mungkin aku ngejauhin dia.
Lagian kamu tahu kan alasannya kenapa?
Bilang aja kamu gak peduli sama perasaan aku.
Terserah kau pengen ngomong apa.
Aku sakit tau gak sih diginiin?
Udahlah, kamu gak usah pikirin istri kamu.
Kenapa Tanti bengong?
Aku khawatir dia kumat lagi.
Seharian mama sibuk di luar.
Sampai gak sempet nemenin kamu.
Kamu kenapa murung?
Aku ngeliat Haris jalan sama Karin, Ma.
Dan dia mesra sekali.
Haris malah marah sama aku.
Emang aku salah, Ma?
Wajar kan kalau aku misalnya cemburu.
Kamu jangan sedih ya.
Kamu berhak kok.
Atas seluruh hidup suami kamu.
Kamu mau ke mana?
Mau tidur di luar.
Males berantem terus.
Kamu gak usah pikirin omongannya Haris ya.
Haris gak pernah sayang sama.

Dia gak pernah sayang sama aku.
Kamu jangan putus asa.
Walaupun belum banyak.
Sedikit demi sedikit.
Ada kok perubahan dari Haris.
Sejak Riri pergi,
Kayaknya udah lebih perhatian ke kamu.
Kamu inget kan?
Selalu Haris yang urusin kamu.
Dia yang kasih kamu obat.
Dia yang siapin semua keperluan kamu.
Kamu harus selalu rajin minum obat kamu ya.
Mama gak mau kamu stres.

Mama takut kamu kumat lagi.
Mama tinggal dulu.
aku cuman mau suamiku mencintaiku
Ma.
Aku cuma mau suami.
Mencintaiku. Dan bagaimanapun caranya.
Aku akan menyingkirkan orang-orang yang menghalangiku.
Kamu pegang ini ya.
Uang belanja dari Haris.
Loh.
Mama yang ngasih aku.
Dia nggak percaya sama.

Biasanya memang selalu Haris.
Kasih uang belanja ke mama.
Mulai sekarang sebaiknya.
Kamu aja yang pegang uang belanja.

Biar kamu yang urus rumah tangga di sini.
Supaya mulai bulan depan.
Dia langsung kasih uang belanjanya ke kamu.

Ya udah, Mama mau ke butik dulu ya.
Kamu baik-baik di rumah.

Aku tahu Haris gak akan pernah menaruh kepercayaan sama aku.
Dia gak akan pernah mencintai.

Aku akan gunakan uang ini untuk menjalankan rencanaku.
Aku butuh bantuan kamu.
Kamu bisa gak temuin aku sekarang?
Loh, aku kan di Kalimantan, Tan.
Aku tahu kamu nggak di Kalimantan.
Kamu di rumah orang tua kamu kan?
Kamu tenang aja.
Aku bukan mau membocorkan masalah ini.
Karena cuma kamu yang bisa tolongin aku.
Kamu lagi ada masalah apa, Tan?
Haris nggak berubah, Ri.
Aku pikir setelah kamu gak ada,
Haris akan pelan-pelan berubah dan akan mencintai aku.
Dia malah menjalin kasih sama Karin.
Jadi mereka masih berhubungan?
Bahkan Karin membujuk aku untuk meninggalkan Haris.
Aku sangat-sangat mencintai Haris.
Aku nggak boleh cemburu.
Tanti istrinya Haris.
Temuin aku sebentar saja.
Aku di Cafe Alamanda.
Aku butuh teman curhat, Ri.
Karena cuman kamu satu-satunya teman yang bisa aku percaya.
Dan mengerti masalah aku sekarang.
Tapi aku nggak mungkin keluar.
Atau kamu gak akan pernah lihat aku lagi.
Nyawa aku terancam, Ri.
Aku nggak tahu apakah aku punya kesempatan hidup atau enggak.
Kamu lagi ada masalah apa sih, Tanti? Cerita dong.
Ya udah, nanti aku ke sana ya.
Riri.
Ini akan menjadi pertunjukan yang besar.
Kalau satpam tahu aku keluar, pasti dilarang.
Mama dan papa, pasti mereka dia mengawasi aku.
Mereka nggak boleh tahu aku di sini.